Persaingan segmen mobil SUV kian meningkat di Indonesia.
Para pelaku usaha dan industri otomotif kini berlomba memproduksi mobil SUV.
Dengan menampilkan teknologi dan desain terbaik.
menurut data gabungan industri kendaraan bermotor indonesia atau gaikindo dua ribu enam belas
Indonesia atau Gaikindo 2016, penjualan SUV naik sebesar 20%. Besarnya peluang SUV ini diharapkan bisa menjadi angin segar bagi para pelaku bisnis dan industri otomotif di tanah air. Nova Nayantaka, Jakarta.